Perayaan Tahun Baru Sunda atau yang dikenal Pabaru Sunda 1 Sukla Paksa 1954 tahun ini jatuh pada 29 Agustus 2017.
Untuk memeriahkan pergantian tahun, beragam kegiatan ritual dan kesenian Sunda digelar sebagai wujud melestarikan nilai-nilai luhur budaya Sunda.
Helaran akbar seni budaya dalam rangka memperingati Tahun Baru Sunda digelar sejak Selasa pagi di Cikapundung River Spot, Kota Bandung.
Di sini wujud senjata khas Jawa Barat seperti kujang dan aksesoris khas Sunda seperti totopong serta pernak-pernik lainnya dipamerkan.
Acara semakin meriah dengan adanya lomba jampana atau pawai mengelilingi kawasan Asia Afrika dengan membawa tandu berupa miniatur hasil bumi dan hasil kerajinan warga.
Kegiatan ini melibatkan seluruh kecamatan di Kota Bandung. Tradisi Jampana merupakan tradisi warga Sunda sejak zaman dahulu.
Baru tahun ini kita fasilitasi ya oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Bandung.
Kita fasilitasi, kita publikasikan, kita sosialisasikan ke warga bahwa kita memiliki Tahun Baru Sunda.
Jadi tidak hanya tahun baru Masehi saja atau tahun baru Cina, tahun baru Hijriah saja, tapi kita juga ada tahun baru Sunda.
Jadi dalam satu tahun warga Bandung merayakan 4 tahun baru.
Penetapan Tahun Baru Sunda didasarkan atas tiga hitungan.
Yakni Suryakala yang patokannya adalah matahari, Chandrakala yang patokannya adalah bulan, serta Palintangan yang berpatokan pada rasi bintang.
Dengan diterbitkannya kalender baru Sunda, ditandai pula dengan simbol sebagai bentuk kesadaran Sunda untuk selalu merayakan Tahun Baru Sunda.
Yang paling penting adalah simbolnya dulu.
Yang kedua, kenapa Ki Hujan? Karena Ki Hujan juga merupakan sebagai simbol di Sunda sendiri.
Sebagai apa ya, kalau ada satu monumen atau momentum memang selalu ada cirinya.
Semakin malam, helaran seni Tahun Baru Sunda semakin meriah dengan adanya penampilan grup musik Karinding Attack.
Delapan orang personil grup mensosialisasikan alat musik tradisional Sunda Karinding.
Karinding adalah alat musik tradisional Sunda yang terbuat dari bambu berukuran kurang lebih 10 cm kali 2 cm.
Untuk membunyikannya, instrumen ini didekatkan ke mulut, lalu dipukul salah satu ujungnya dengan jari tangan.
Karinding Attack menyatukan musik karinding dengan musik metal.
Karinding Attack itu adalah grup band bambu. Kita mencoba merekonstruksi lagi alat-alat.
Yang udah ada. Jadi playing something new with something old.
Jika di Amerika ada heavy metal, di Eropa ada heavy metal, di Indonesia ada heavy bambu.
Karena basically Karinding Attack anak-anak metal semua.
Gelaran Akbar Seni Budaya Tahun Baru Sunda ini sekaligus sebagai ajang promosi Kota Bandung sebagai kota wisata.
Saya Ulhaq, Bandung.